Terhadap dugaan yang dilaporkan oleh pihak AD.
Kepada yang bersangkutan.
Tentunya kita sudah melakukan penonaktifan.
Penonaktifan sementara karena kan menunggu putusan dari proses pemeriksaan di kepolisian.
Kalau memenuhi bukti-bukti tentunya akan naik ke peradilan kan.
Kami masih menunggu itu.
Adapun dinonaktifkan supaya memperlancar proses pemeriksaan di pihak kepolisian.
Sebelumnya sudah pernah dipanggil H itu Pak ya dari pihak Ikeda.
Terus hasil wawancara dengan pihak pelaku atau terduga H itu.
Seperti apa sebenarnya?
Apakah benar melakukan staycation atau?
Kalau staycation itu seperti yang disampaikan oleh pihak AD sendiri ya.
Itu kan tidak ada.
Itu kan penggiringan opini publik.
Tapi kami tidak membahas hal itu.
Itu mereka lah.
Karena kan yang dilakukan oleh H.
Itu bukan sesuai dengan SOP yang ada di PT Ikeda.
Jadi itu hanya pribadinya saja.
Jadi bukan karena ada SOP-nya cara perekrutan Ekeda itu demikian, tidak ada.
Dan kami semua sudah menyampaikan di sebelumnya mengecam tindakan yang dilakukan oleh Oknum H.
Karena itu tidak diperbolehkan.
Dilarang di PT Ikeda juga.
Jadi tidak benar kalau sistem yang dilakukan Ikeda ketika orang mau kontrak kerja.
Itu selalu dilakukan staycation.
Dan sampai sekarang pun belum ada bukti bahwa.
Ekeda melakukan perpanjangan kontrak melalui staycation itu nggak ada.